Bagi Anda pecinta mobil klasik sudah tentu mengagumi keindahan dan seni perawatan terhadap mobil yang diproduksi pada beberapa puluh tahun silam tersebut.
Di Jakarta, salah satu komunitas pecinta mobil klasik asal negara Jerman berkumpul dan menggelar acara pameran yang memajang sekitar 78 mobil.
Salah satu di antaranya adalah mobil langka yang diproduksi pada tahun 1937 silam.
Bagi Anda pecinta mobil klasik tentu akan mengagumi mobil-mobil yang sudah berusia tua. Ibarat pepatah, semakin tua semakin cantik ya.
Dan bahkan masih bisa dikendarai.
Hal inilah yang dilakukan oleh salah satu komunitas pecinta mobil klasik dari brand asal negara Jerman, Mercedes-Benz.
Acara dengan tema Classic Expo 2018 digelar di salah satu mal yang ada di kawasan Fatmawati, Jakarta Selatan.
Dalam acara ini sedikitnya ada 78 mobil klasik dengan beragam isi.
Acara, seperti kontes, pameran, dan juga penjualan suku cadang.
Acara ini sendiri digelar selama 2 hari berturut-turut, mulai tanggal 14 hingga 15 April 2018.
Rencananya acara serupa akan kembali digelar tahun mendatang dengan target peserta yang lebih banyak.
Sudah ada Albi Pratama, koresponden CNN Indonesia yang akan melaporkan dari tempat berlangsungnya pameran.
Albi, seperti apa antusias warga melihat pameran mobil klasik dan dari pengamatan Anda, mobil mana yang paling menarik minat para pengunjung?
Ya, selamat sore Rian dan juga pemirsa.
Ketika mendengar kata mobil klasik, mungkin sebagian dari Anda itu mengira mobil yang sudah tua, usang, dan juga tidak layak jalan.
Mungkin memang benar ada mobil-mobil yang seperti itu, tetapi jika mobil-mobil klasik ataupun mobil-mobil tua tersebut masih dijaga dengan baik, sesuai dengan perawatan.
Maka bukan tidak mungkin mobil-mobil tersebut masih bisa digunakan.
Ataupun dikendarai, lalu memikat banyak sekali mata yang untuk memandang mobil-mobil tersebut dan juga kondisi-kondisi mobil yang masih sangat prima.
Nah, kali ini salah satu komunitas yang ada di Indonesia yaitu komunitas mobil asal Jerman, Mercedes-Benz, yaitu Mercedes-Benz Club Indonesia.
Ini menggagas sebuah acara dengan tema ataupun konsep Classic Car 2018 Expo yang digelar di kawasan Fatmawati, Jakarta Selatan.
Nah, Rian dan juga pemirsa bisa dilihat di belakang saya ada sejumlah mobil-mobil tua ataupun mobil-mobil klasik asal negara Jerman dari kota Stuttgart tepatnya.
Dipajang di sini. Tidak hanya di sini sebenarnya, masih luas lagi di sebelah sana, tapi di sini adalah mobil-mobil yang paling tua gitu bisa dikatakan.
Nah, ini ada tipe 280S yang diproduksi sekitar tahun 69 sampai dengan 72. Dan sebelahnya sana lagi juga ada tipe 220S yang dibuat tahun sekitar tahun 51 sampai dengan 55.
Itu umurnya hampir seumur dengan ayah saya seperti itu.
Nah, kalau misal saya bisa tunjukkan lagi, Rian dan juga pemirsa, ada di sini yang menjadi ikon ataupun
nah ini adalah mobil mobil yang tersebut yang paling tua buat rian sendiri bagi sejumlah pengunjung ketika datang ke classic car expo dua ribu delapan belas ini
Bisa dikatakan ini adalah dua mobil, di sini ada dua mobil yang bisa dikatakan kakek dan juga nenek dari sejumlah mobil-mobil Mercy yang ada di Indonesia.
Yang pertama saya perlihatkan dulu, ini adalah mobil klasik tipe 320B Cabriolet yang memang ini diproduksi sekitar tahun 1900.

Kebetulan mobil ini kalau misalnya bisa saya jelaskan, nah ini bagian dalamnya dan juga ini atap terbuka seperti
Berbahan dasar kanvas, sehingga ini bisa dinikmati oleh beberapa orang, 4 sampai dengan 5 orang, dua.
Satu di depan, tiga di belakang, dan satu pengemudi. Kebetulan ini adalah setir kanan, di mana untuk di
Seluruh dunia sendiri untuk setir kanan itu diproduksi hanya 11 unit saja, Rian dan juga.
Pemirsa, benar-benar sangat langka. Dan yang membuat lebih langka lagi, dari 11 unit.
Tersebut saat ini di seluruh dunia ada sekitar 4 mobil saja yang masih bisa dijalankan.
Seperti itu. Jadi Indonesia termasuk yang beruntung memiliki satu unit yang masih bisa dipamerkan, masih.
Bisa dinikmati keasliannya dan juga mungkin ini masih bisa dipakai jalan seperti itu. Dan memang mobil
Ini sendiri memiliki kapasitas mesin sebesar 3200 cc 6 silinder, dan untuk soal harga memang
Tidak ada yang memberitahu saya soal harganya, tetapi memang dari tahun ke tahun mobil ini.
Harganya terus bertambah seperti itu, Rian. Nah, ini lagi di sebelah saya ada tipe
D Cabriolet yang juga mirip seperti yang di sebelah sana menggunakan atap kanvas, tetapi ini
Bisa diperuntukkan untuk dua orang saja. Di belakangnya bisa, tetapi untuk anak-anak, dan kebetulan ini adalah.
Setir kiri dengan cc sekitar 2300 cc. Mobil-mobil ini sangat klasik sekali, sangat antik sekali. Bisa.
Dikatakan masih original ataupun masih terjaga keasliannya karena memang mobil-mobil seperti
Inilah yang memiliki nilai jual cukup tinggi ketika memang ada penawar-penawar khususnya.
Dari kalangan kolektor untuk bisa memiliki ataupun.
Menikmati mobil ini sendiri. Nah, mobil-mobil ini sendiri, Rian, datang dari berbagai wilayah yang ada.
Di Indonesia, total keseluruhan peserta yang ada di sini sekitar 78 mobil yang memang dipamerkan dari.
Tahun 1936, 1937, dan yang paling muda adalah tahun 1995. Ada beberapa kategori yang memang
Diadakan dalam acara ini sendiri yang pertama adalah kontes tentang keasliannya, lalu ada
Restorasi sampai dengan terlihat seperti original lagi atau seperti baru lagi, dan juga tentang.
Modern klasik. Dan beberapa para penggemar mobil-mobil klasik yang ada di sini tentu sangat
Mengharapkan adanya bazar atau yang memang lapak-lapak yang dihususkan untuk menjual.
Onderdil ataupun suku cadang-suku cadang. Karena memang banyak sekali cerita, tadi saya juga
Dicurhatin oleh beberapa kolektor ataupun pemilik mobil klasik bahwa suka duka memiliki mobil-mobil.
Klasik itu ada saja. Misalnya sukanya banyak sekali yang melihat mereka ketika di jalanan dan juga.
Menjadi suatu investasi yang baik ketika mobil-mobil ini terus menjadi langka dan harganya semakin naik.
Tetapi dukanya memang untuk dapat memiliki mobil ini sendiri perawatannya memiliki biaya yang cukup.
Mahal. Belum lagi beberapa suku cadangnya juga sangat langka sekali di Indonesia, bahkan beberapa
Di antaranya harus ada yang impor terlebih dahulu dari negara asalnya di Jerman, dan bahkan beberapa.
Di antaranya mengaku sempat dihubungi oleh beberapa pengguna mobil-mobil serupa Mercy di seluruh
Dunia, bahkan dari Inggris, dari Prancis itu menanyakan kepada mereka bahwa apakah mereka.
Punya cadangan untuk mobil-mobil tersebut karena untuk spare part-nya sekali di Eropa.
Sendiri sudah sangat sulit sekali. Jadi beruntung Indonesia masih bisa memiliki sejumlah.
Mobil-mobil klasik seperti ini yang memiliki nilai heritage yang juga cukup tinggi. Dan acara ini
Sendiri dan tadi sekitar pukul 1 sampai dengan pukul 2 siang, Jaksa Agung Republik Indonesia.
Muhammad Prasetyo juga datang ke sini untuk melihat-lihat dan juga mengapresiasi komunitas.
Dari Mercy ini sendiri karena memang menjunjung tinggi nilai-nilai sejarah dari beberapa mobil-mobil.
Yang ada di Indonesia sendiri. Bahkan sebelum acara ini dimulai, beberapa di antara menggagas bahwa mobil peninggalan Bung Karno, Presiden pertama Republik
Indonesia dengan Mercy tipe 600 S Pullman-nya sendiri akan dibawa, tetapi urung dibawa karena memang.
Memiliki nilai heritage yang sangat tinggi sekali, jadi khawatir mobil itu mengalami lecet ataupun.
Rusak ketika dibawa ke Jakarta sendiri. Begitu, Rian. Albi Pratama, koresponden CNN Indonesia.
Terima kasih sudah melaporkan. Namun saya garis bawahi sedikit, Anda tadi banyak menerima curhatan.
Tetapi di era modern yang ingin lebih dibutuhkan itu ialah kepastian, Albi, bukan curhatan. Albi.

terima kasih terima kasih terima kasih sudah melaporkan